Pencarian siswa SMP yang hilang akibat terperosok ke dalam selokan akhirnya ditemukan dalam kondisi sudah tidak bernyawa.
Sebelum tewas, korban sempat berteriak minta tolong saat berada di dalam lubang pembuangan air.
Setelah dicari selama 3 hari, Egar Genta Ikhtizar, warga Kebonsari Jember yang terperosok ke dalam lubang selokan akhirnya ditemukan sudah tidak bernyawa lagi oleh nelayan Selasa pagi.
Sebelumnya lokasi tempat korban jatuh selalu dipenuhi oleh warga yang berusaha membantu menemukan korban.
Pencarian juga dilakukan oleh Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Jember dengan masuk ke dalam selokan sepanjang aliran pembuangan air.
Pencarian juga dilakukan di Dam Bedadung, di mana lokasi ini sejumlah petugas melakukan penyisiran di pintu air yang dipenuhi oleh sampah.
Korban akhirnya ditemukan oleh nelayan Pantai Nagelan, sekitar 50 meter dari tempat ia terjatuh dalam kondisi mengenaskan.
Korban kemudian dibawa ke rumah sakit untuk diidentifikasi.
Dan kurang lebih antara maghrib sampai jam 4 pagi, ya, 4 pagi mayat baru bisa dievakuasi dan dibawa ke rumah sakit.
Posisinya ada di pinggir laut ya, ada di pinggir laut di bawah pohon.
Diduga tewasnya korban akibat terseret arus saat terperosok ke dalam selokan hingga jasad terbawa ke bibir pantai.
Syaiful Kusmandani, Jember.